Tiba di Seoul pada Rabu malam, Presiden dan rombongan disambut bintang K-pop asal Indonesia, Dita Karang.
Mengenakan kebaya merah, personel girl band Secret Number itu memberikan buket bunga kepada Ibu Negara Iriana sebagai tanda penyambutan.
Dalam kunjungan hari ini, Presiden bertemu sejumlah CEO perusahaan Korsel.
Jokowi meminta para investor tidak segan berinvestasi dan menyampaikan kendala di lapangan kepada para menteri dan atau langsung kepada dirinya. LG Group.
Apabila ada masalah-masalah tolong disampaikan kepada Menteri Investasi, Pak Bahlil.
Atau kepada Pak Menko.
Maritim dan investasi kalau ada masalah.
Kalau mentok, berdua ini tidak bisa menyelesaikan, bisa ke saya.